Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dalam rangka menyambut Hari Olahraga Nasional tanggal 9 September,
Untuk bertepatan hari ini, pemerintah DKI Jakarta mengadakan Festival Jakarta Sehat.
Di kawasan Monumen Nasional.
Acara ini juga untuk menjaga semangat berolahraga warga DKI Jakarta.
Setelah suksesnya gelaran Asian Games 2018 di Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan turut menghadiri Festival Jakarta Sehat.
Dengan mengendarai motor gede milik Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Kedatangan Anies ini menarik perhatian warga yang berebut untuk foto bersama orang nomor satu di Jakarta ini.
Festival Jakarta Sehat yang berlangsung pada Minggu pagi.
Juga menampilkan marching band dari SMKN 107 dan pencak silat dari kelompok Tunas Kelapa.
Seni bela diri pencak silat ditampilkan agar warga Jakarta yang datang
Dapat lebih mengenal pencaksilat yang telah berhasil menyumbangkan 14 medali emas.
Dalam ajang Asian Games.
2018. Alhamdulillah, prestasi DKI Jakarta, atletnya cukup baik, kita menyumbangkan emas sepertiga.
Separuh perak, dan kita sekarang diwarisi fasilitas-fasilitas kelas dunia.
Karena ini adalah fasilitas kelas dunia.
Dan kita tidak ingin fasilitas kelas dunia ini dibiarkan.
Dimanfaatkan oleh orang-orang dari luar Indonesia saja.
Tapi juga justru dari warga Jakarta.